Terlebih dahulu saya.
Demi Allah saya bersumpah.
Demi Allah saya bersumpah.
Mengingat dan seterusnya memutuskan menetapkan.
Mengangkat Saudara Andi Amran Sulaiman.
Sebagai Menteri Pertanian Kabinet Indonesia Maju.
Dalam sisa masa jabatan.
Periode tahun 2000.
Kedua dan seterusnya.
Ditetapkan di Jakarta.
Presiden Republik Indonesia.